Ketua Komisi Nasional Hak Azazi Manusia Ahmad Taufan Damanik menyerahkan laporan hasil pemantauan dan penyelidikan Komnas HAM.
Atas kasus kematian Brigadir Yosua kepada Presiden yang diwakili Menko Polhukam Mahfud MD di kantor Menko Polhukam Senin siang kemarin.
Dalam laporan ini, Komnas HAM menyimpulkan telah terjadi pembunuhan di luar hukum atau extrajudicial killing dan penghalangan keadilan atau obstruction of justice.
Hal ini disimpulkan setelah Komnas HAM bekerja sama dengan Komnas Perempuan dalam penelusuran investigasi, pengumpulan fakta, data, dan keterangan pihak-pihak terkait.
Komnas HAM meminta pengadilan bisa adil dalam kasus ini dan memberikan hukuman setimpal dengan tindakan pidana yang dilakukan.
Saja begitu, tapi memahami logical of thinking. Bahwa saya yang paling pokok adalah menginginkan penyidik memastikan.
Terutama peristiwa penembakan itu. Siapa sesungguhnya yang melakukan penembakan? Dan saya kira penyidik sedang bekerja dengan sangat luar biasa untuk memastikan itu.